Presiden melantik Yahya Cholil Staquf sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden atau Wantimpres.
Pelantikan ini berlangsung di Istana Negara pada Kamis siang.
Presiden memimpin pengambilan sumpah jabatan.
Sejumlah pejabat negara hadir dalam pelantikan itu.
Di antara Wakil Presiden Yusuf Kala, sejumlah menteri kabinet kerja,
Serta Ketua Badan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP Megawati Soekarno Putri.
Yahya mengatakan ia akan menyampaikan langsung tentang gagasan, pemikiran, serta nasihatnya.
Yang strategis tentang negara dan pemerintahan kepada Presiden Joko Widodo.
Saya akan berusaha memenuhi harapan maupun tugas-tugas yang dibebankan.
Dengan mengikuti tata cara maupun etika yang semestinya.
Gagasan-gagasan yang sungguh-sungguh strategis untuk negara.
Tentu harus secara langsung dengan mengikuti tatanan tertentu disampaikan kepada presiden.
Tidak seperti sebelumnya, saya harus lebih berhati-hati untuk bicara tentang.
Negara dan pemerintahan karena sekarang nasihat saya menjadi haknya presiden.